Mama yang tenang ya.
Gue malah senang sama sifat lo yang jujur.
Gue malah senang sama sifat lo yang terbuka sama gue.
Paling lo jadi dapat bahan buat ngecengin gue.
Abis itu lo jauhin deh gue.
Gue gak bakal berpikiran kayak gitu.
Malah yang gue pikirin adalah kita akan terus bersahabat.
Dengan bersahabat, gue bisa perhatiin lo.
Dan dengan kita bersahabat, lo tetap bisa perhatiin gue.
Tapi soal yang tadi.
Sorry ya, gue norak banget kayaknya terus.
Kayaknya gue lebih bahagia jadi sahabat lo, Dok.
Karena gue akan selalu berbagi suka dan duka bersama.
Kita deal ya.
Selamat siang, Bu.
Dengan Ibu Lia?
Iya, saya sendiri.
Ini Bu ada paket.
Oh ya, satu lagi, Bu.
Tolong tanda tangan ya, Bu, ya.
Kalau gitu saya permisi ya, Bu.
Kok gak ada pengirim?
Janjian dari Sinta lagi.
Aku
lihat ini pak
Berangkat. Lihat ini, Pak. Rahasia kita pasti.
Saya tahu kehadiran saya dalam keluarga kalian bagaikan benalu yang selalu mengganggu.
Saya sungguh tidak pernah berniat mengusik ketenangan keluarga kalian.
Namun naluri saya sebagai seorang ibu merasa tersakiti ketika kalian harus menghalangi saya untuk menemui Rafa.
Belakangan ketakutan menghampiri saya.
Saya takut Rafa akan tersakiti jika mengetahui kenyataan bahwa ibunya adalah perusak rumah tangga orang lain.
Saya pun sadar bahwa Rafa akan jauh lebih bahagia jika bersama kalian.
Maka, melalui foto dan baju bayi ini, sepenuhnya saya akan mengikhlaskan Rafa untuk dibesarkan penuh kasih sayang oleh kalian.
Dan saya berjanji tidak akan pernah muncul kembali dalam kehidupan kalian.
Papa.
Mau kehilangan kamu, sayang.
Ma yang tenang ya.
Kita nggak akan kehilangan Rafa lagi.
Tapi Sinta tuh bisa nekat, Pak.
Ini serius, Ma.
Ini benar Sinta yang tulis.
Papa nemuin surat itu di dalam paket ini.
Sekarang mama tenang ya.
Semuanya udah selesai, kita nggak perlu takut lagi.
Papa mau nanya sama mama.
Dengan kondisi seperti ini, Sinta sudah mengikhlaskan Rafa.
Apa mama tetap mau mengirim Rafa ke luar negeri?
Belakangan Papa sadar.
Kalau Rafa sebenarnya sayang banget sama Mama.
Sikap buruknya selama ini ternyata dia butuh perhatian.
Dari kita, Ma.
Mama tega mematahkan hati Rafa.
Mama tuh gak mau Rafa pergi jauh dari kita, Pa.
Tapi mama gak mau.
Dekat dengan Aisyah.
Mama sadar nggak?
Apa yang terjadi dengan Rafa sekarang?
Di saat mama dulu mencintai papa yang bukan.
Menyesal menikah dengan Papa? Enggak.
apa mama nyesal menikah dengan papa
Dan
Sakit kalau mama harus nikah sama orang yang gak mama cintai, Pa.
Sekarang Mama tahu kan rasanya.
Kalau Mama merebut paksa kebahagiaan Rafa.
Rafa menderita seumur hidupnya.
Mama gak mau Rafa terluka, Pa.
mama gak mau rafa terluka